Di situ banyak tanda tanya, termasuk soal green energy.
Namun ini terjadi pada anak-anak yang tadinya normal ginjalnya. Ya.
Kalau sudah ada upaya untuk bertemu di dalam kelas.
Namun itu tidak bisa diakomodasi.
Miliar digunakan untuk memperkuat Medicare.